Saya sangat bangga, Kak, dan bersyukur. Soalnya itu menjadi komandan kelompok 8 itu sangat diinginkan semua teman-teman peserta Paskibraka, Kak.
Jadi saya sangat bersyukur bisa di posisi Komandan Kelompok 8 dan Pasukan 8, Kak.
Komandan ini kan ada ngasih aba-aba juga kan ya?
Dengan sekarang kondisi pandemi, dengan masker, teriaknya harus lebih kenceng nggak sih?
Iya, harus lebih kenceng, Kak.
Karena kalau pakai masker kan otomatis suaranya agak sedikit terhambat.
Jadi harus pakai seluruh tenaga.